Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia Muhammad Syarifuddin melantik dan mengambil sumpah jabatan.
Laksma TNI Ismu Edi Arianto sebagai Kepala Pengadilan Militer Utama pada Selasa 23 April 2024.
Bertempat di ruang Kusumatmaja lantai 14 Gedung Mahkamah Agung.
Selain melantik Kepala Pengadilan Militer Utama, Ketua Mahkamah Agung melantik dan mengambil sumpah jabatan.
Kepala Pengadilan Militer Tinggi, yaitu Laksma TNI Tuti Kiptiani sebagai Kepala Pengadilan Militer Tinggi 2 Jakarta.
Laksma TNI Hari Aji Sugianto sebagai Kepala Pengadilan Militer Tinggi 1 Medan.
Dan Brigjen TNI Esron Sinambela sebagai Kepala Pengadilan Tinggi 3 Surabaya.
Dalam proses ini, Ketua Mahkamah Agung berpesan agar para pejabat yang dilantik memimpin pengadilan yang dipimpinnya.
M. Syarifuddin menambahkan, sebagai pemimpin pengadilan diharapkan dapat menjadi teladan bagi para bawahan.
Terutama dalam penegakan hukum yang berintegritas.
Karena kepemimpinan yang tegas dan amanah amat dibutuhkan untuk membangun integritas hakim dan aparatur peradilan.
Meski demikian, perlu diingat bahwa seorang pemimpin yang baik bukan hanya dituntut untuk mampu memberikan instruksi dan perintah.
Namun juga harus mampu memberikan contoh keteladanan yang baik.
Bagi seluruh anggotanya. Petuah lama selalu mengingatkan kita.
Kepemimpinan yang kokoh amat kita butuhkan untuk membangun integritas hakim dan aparatur peradilan.
Perlu kita camkan bersama bahwa memelihara integritas adalah harga mati. Tanpa integritas, kehormatan kita yang akan mati.
Dalam acara ini juga dilakukan upacara serah terima jabatan Kepala Pengadilan Militer Tinggi 1 Medan dari Laksma TNI Tuti Qibtiani kepada Laksma TNI Hari Aji Sugianto.
Acara pelantikan ini dihadiri oleh Wakil Ketua Mahkamah Agung bidang yudisial,
Para ketua kamar pada Mahkamah Agung, pejabat eselon 1 dan 2 di lingkungan Mahkamah Agung,
Ketua Dharma Yukti Karini Mahkamah Agung, serta para undangan.